Kepala Staf Kepresidenan Moeldoko menyatakan pemerintah sebelumnya telah menyiapkan 5 protokol untuk menangani wabah virus corona. 5
Protokol ini terdiri dari protokol menangani kesehatan, komunikasi, border control, transformasi umum, dan kemaritiman.
Saat ini pemerintah ingin protokol bisa beroperasi dengan optimal dan lebih mudah dipraktekkan bagi masyarakat.
Persoalan kita bersama. Untuk itu saya mengatakan bahasa Jawa ini digeruduk, sama-sama bekerja sama, nggak boleh saling menyalahkan, nggak elok lah dalam kondisi kemanusiaan seperti ini saling menyalahkan. Tapi bagaimana kalau ada
Kekurangan itu saling mengisi. Tentu nanti ini juga akan berkembang.
Dinamis akan kita perbaiki. Untuk itu perlu adanya feedback juga.
Dari masyarakat. Oh, ini perlu kekurangan ini, Pak Moeldoko perlu diperbaiki ini. Oke, saya akan terima ya. Akan kaji lagi, kita perbaiki lagi, kita perbaiki lagi. Harapannya adalah ini nanti juga akan menjadi referensi untuk kebutuhan-kebutuhan berikutnya.
Presiden Jokowi mengimbau masyarakat tidak takut secara berlebihan terhadap virus corona.
Ia meminta masyarakat tetap tenang.
Presiden bahkan memberikan tips bagaimana mencegah virus itu agar tidak menyebar.
Tidak perlu.
Takut secara berlebihan dengan yang namanya virus corona.
Karena virus corona dari data yang saya terima, 94% lebih penderitanya dapat disembuhkan.
Untuk itu kita perlu melakukan hal-hal seperti ini.
Pertama, jangan lupa untuk mencuci tangan dengan air yang mengalir dan sabun.
Selain mencuci tangan dengan benar, ada beberapa hal lagi yang bisa kita lakukan.
Hindari menyentuh mata, hidung, dan mulut.
Karena telapak tangan tentu akan menyentuh berbagai macam benda dan rentan terkena virus.
Kalau telapak tangan kita sudah terkena virus, maka virus tersebut akan mudah masuk ke dalam tubuh kita melalui mata, hidung, dan mulut.
Jadi ingat, hindari menyentuh mata,
Hidung, dan mulut.
Jaga jarak dengan siapa pun yang batuk atau bersin.
Karena virus corona dapat menyebar melalui tetesan cairan yang keluar saat batuk atau bersin.
Berikan masker pada yang sakit agar tidak menular kepada yang lain.
Cukup sederhana dan mudah dilaksanakan.
Jadi sebetulnya musuh terbesar kita saat ini adalah

Tapi rasa cemas, rasa panik, rasa ketakutan, dan berita-berita hoax serta rumor.
Kita sebenarnya harus yakin dengan fakta, informasi, solidaritas bersama, dan gotong royong.
Kepercayaan masyarakat kepada pemerintah terus diuji.
Penanganan virus corona dan keterbukaan informasi terkait penyebaran.

Dalam sebuah survei, 2/3 responden percaya pemerintah bisa menangani COVID-19.
Tetapi tidak yakin fasilitas medis mencukupi.
Bahkan ada yang menilai pemerintah lamban menyiapkan dana darurat corona.
Kepanikan terkait corona saat ini terlihat mereda.
Apa yang harus diantisipasi sekarang?
Kita bahas malam ini bersama narasumber.
Sudah hadir di studio ada Bima Yudhistira, ekonom Indef.
Mas Bima, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Dan juga ada Bang Henry Satrio, analis politik Kedai Kopi. Bang Hens.
Selamat malam. Terima kasih sudah hadir dan saya akan menyapa Pak Dhani Amrul, tenaga ahli utama KSP dari Bandung.
Pak Dhani, selamat malam.
Selamat malam, Mbak. Selamat malam para narasumber sekalian. Ya.
Pak Dhani, terima kasih atas waktu Anda, Pak Dhani.
Sebelum kita mulai, saya ingin menunjukkan dulu ada hasil survei yang dilakukan oleh Kedai Kopi ya.
Kita lihat bersama-sama di sini ada beberapa hasil surveinya.
Yang pertama adalah yang menunjukkan, saya ke Bang Henry Satrio dulu, Bang Hensat.
Jadi survei ini dilakukan spesifik untuk melihat respon masyarakat terhadap penanganan dan antisipasi virus corona di Indonesia gitu ya.
Intinya adalah persepsi publik terhadap virus corona COVID-19 ini.
Seperti apa sih mereka menangkap case dari isu corona ini.
Karena kan bisa dikatakan kita ini kan telat.
Isu ini kan datangnya sudah lama.
Jadi artinya masyarakat sudah tahu.
Tapi pemerintah nampaknya tidak cepat tanggap dalam hal ini.
Jadi membiarkan dan kemudian bermain justru pada isu-isu yang menenangkan nggak penting gitu.
Seperti enjoy aja dan lain lain.
Itu kan menurut saya nggak tepat.
Bahkan mencoba membandingkan antara virus corona dengan demam berdarah.
Yang sudah sangat familiar di Indonesia itu juga menurut saya tidak tepat.
Apalagi kita bisa lihat sendiri bagaimana Pak Jokowi bekerja sendirian.
Entah kenapa menteri-menterinya, kecuali Menteri Terawan pastinya memang bidangnya.
Bahkan Menko-nya pun tidak sama sekali muncul.
Infrastruktur Kominfo misalnya yang dimiliki oleh pemerintah sama sekali tidak bergerak untuk memberikan sosialisasi.
Yang masif tentang virus corona ini.
Padahal kita sudah pernah belajar pada kasus SARS sebelumnya.
Nah, pada saat itu memang seluruh kementerian bekerja sama bahu membahu.
Jadi jangan lupa ini tuh ujian bersama.
Bahkan hingga saat ini Menteri Pendidikan Nadiem Makarim.
Kan nggak perlu juga dia bikin aplikasi anti corona.
Cukup saja memberikan instruksi atau petunjuk kepada sekolah, kepala sekolah, orang tua murid.
Bagaimana harus menghadapi kejadian.
Virus corona ini. Virus corona.
Jadi banyak hal sebetulnya.
Kita lihat sekarang hasil surveinya ya.
Kita lihat dulu sekarang ada datanya.
Kita tampilkan dulu.
Yang pertama adalah yang berkaitan dengan tingkat kepercayaan ya.
Apakah adalah ancaman besar bagi Indonesia?
Iya, ancaman besar.
Sekalipun kemudian ada pejabat yang berupaya membandingkan dengan DBD.
Tapi toh tetap ini dianggap juga sebagai ancaman.
Oke, kita lihat kemudian yang berikutnya.
Apakah seberapa percaya Anda pada pemerintah dalam menangani virus corona atau COVID-19?
Rata-rata 6,4 ini angka bagus ya paling tidak.
Dan ini memang masyarakat nggak bisa ke mana-mana mbak Putri.
Sumbernya emang pemerintah.
kita masih percaya sama siapa lagi
Itu yang pertama.
Terus kemudian yang kedua.
Biasanya kan kalau sakit yang berat-berat mereka bisa ke Singapura, bisa ke Malaysia, bisa ke China, bisa ke Amerika.
karena di negara negara itu juga ada covid sembilan belas ya
Jadi ya mau tidak mau kita mempercayakan hal ini kepada pemerintah.
Dan kepercayaan ini harusnya digunakan oleh pemerintah untuk memperlincah.
Supaya sosialisasinya lebih masif dan tepat.
Kayak misalnya hari ini diumumkan lagi 4 orang yang positif, 2 orang yang positif, berarti total 4.
Terus kemudian kalau saya tidak salah ada juga yang meninggal suspek tapi bukan positif.
Belum keluar hasilnya.
Nah, makanya hal-hal seperti ini kan setiap kali diumumkan akhirnya masyarakat itu deg-degannya nambah gitu.
Nah, ini yang sebetulnya betul.
Tapi yang saya disayangkan itu kenapa waktu tunggu yang begitu lama sejak awal muncul itu nggak melakukan apa-apa, begitu Presiden Jokowi mengumumkan itu seperti.
Langsung semuanya ramai.
Oke, oke. Kita tanya sekarang.

sekalipun memang sudah kemudian pada saat itu sudah berubah
Kenapa ada waktu tunggu yang begitu lama? Sekalipun memang sudah kemudian pada saat itu diumumkan.
sekarang ada waktu tunggu yang begitu lama

Dua orang, karena begini, kalau misalnya kita lihat, saya dengan Bima di sini sudah paling tidak dua kali saya sudah mengundang Indef, kami sudah membahas soal dampak ekonominya.
Dari pariwisatanya. Kemudian yang terakhir adalah kami bahas ketika sepertinya memang Indonesia kaget ketika Arab Saudi memasukkan Indonesia ke dalam daftar ban.
Dari.

Jadi sebenarnya bagaimana pemerintah menyikapi ini?
dan saya juga baru tadi membaca ksp mengeluarkan

Ada protokol. Protokol itu persisnya.
Dan kenapa sekarang, Pak Dhani?
Baik, terima kasih. Ya. Jadi
Semua masukan dari masyarakat.
Termasuk survei-survei yang ada, kita sikapi.
Dengan positif. Terlebih memang.
Kepercayaan masyarakat terhadap pemerintah.
Ini membaik dan ini kita manfaatkan.
Seoptimal mungkin untuk.
Permasalahan corona serta berbagai
Dampaknya termasuk permasalahan ekonomi.
Oleh karena itu tadi.
Kita di kantor staf kepresidenan.
Protokol itu sebetulnya sudah ada.
Tapi sekarang kita sempurnakan.
Kita update lagi sesuai.
Dengan kondisi yang terkini.
Protokol itu baik berisi tentang
Yang tadi disampaikan tentang
Pendidikan, protokol tentang.
Publik transportasi dan.
Protokol tentang kesehatan.
Protokol tentang perbatasan.
Beberapa protokol yang memang.
Itu terkait dengan.
Kesehatan masyarakat. Protokol ini.
Disesuaikan dengan international.
Health Regulation dan juga.
Nah, oleh karena itu protokol itu kita sempurnakan.
Agar bisa lebih customize.
Apa yang berlaku di
Masyarakat. Lalu yang kedua.
Merespon ini dengan cepat, baik.
Dengan melakukan stimulasi-stimulasi.
Untuk menjaga stabilitas.
Perekonomian dan ketahanan perekonomian.
Kita. Kita tahu bersama.
Bahwa dengan adanya defisit transaksi.
Berjalan dan ini.
Akan memperbesar defisit transaksi.
Berjalan kita, tentu pemerintah harus melakukan.
Breakthrough, merupakan terobosan-terobosan.
Perekonomian termasuk.
Di antaranya adalah dengan mempercepat.
Belanja pemerintah di sektor-sektor.
Yang produktif, di sektor yang
Padat modal dan padat.
Penyerapan tenaga kerja. Yang kedua.
Pemerintah juga mempercepat.
Untuk menambah benefit-benefit.
Terhadap bantuan-bantuan sosial.
Langsung yang diterima oleh.
Masyarakat, khususnya masyarakat menengah.
Ke bawah. Di antara benefit.
Bantuan sosial itu adalah dengan
Menambah benefit kartu sembako.
Dari 150 ribu menjadi 200 ribu.
Itu menjadi salah satu.
Agar sektor ekonomi ini lebih produktif.
Dan juga belanja.
Pemerintah lebih produktif.
Dan juga konsumsi masyarakat lebih.
Keringanan penambahan benefit.
Atau keringanan berupa suku bunga. Suku bunga.
Menengah, termasuk juga.
Bantuan untuk uang muka.
Untuk yang berpenghasilan ke bawah untuk bisa.
Memiliki rumah sebagaimana janji.
Pada saat kampanye yang lalu.
Dilakukan untuk menstimulasi.
Perekonomian nasional kita.
Big picture-nya di mana pemerintah.
Mempercepat dan melakukan penyeimbangan.
Tapi kalau misalnya memang protokol itu.
Sebenarnya sudah berjalan sejak lama.
Virus corona memang masih.
Tiongkok, di Wuhan, semestinya.
Harga masker yang naik.
Melambung tinggi kelangkaan.
Antiseptik itu sebenarnya.
Semestinya itu tidak terjadi dong.
Kalau misalnya memang sudah.
Net yang dibangun pemerintah.
Untuk memastikan itu tidak terjadi.
Karena bagaimanapun Indonesia.
Virus corona masuk sekarang, tidak seperti
Negara negara lain katakanlah.
China, kemudian Hong Kong.
Taiwan, dan Singapura.
Yang cukup dekat jaraknya.
Sebenarnya Indonesia, bukankah Indonesia bisa belajar?
Sebenarnya dari negara-negara lain.
Ketika negara tetangga rush.
Panic buying, bukankah semestinya
Pemerintah kita sudah langsung membuat.
Sistem langsung membuat sistem.
Dan sosialisasikan hal itu.
Tapi itu banyak yang menilai.
Itu tidak terjadi, yang kemudian.
Inilah yang kemudian menyebabkan panic buying.
Ya, sebetulnya semua protokol itu.
Sudah dijalankan, Mbak ya, karena pemerintah sudah punya.
Concern pemerintah dari mulai pemulangan WNI.
Dari Wuhan sampai dengan yang ke Pulau.
Baru. Itu semua salah satu bukti.
Concern pemerintah dengan menggerakkan semua.
Baik pejabat-pejabat pemerintah.
Kementerian, TNI, Polri.
Pemerintah provinsi, kita menggerakkan semua.
Resources itu. Dan ini yang dilakukan.
Oleh pemerintah itu sudah.
Sesuai dengan apa yang disampaikan.
Tahun 2019 tentang penanganan.
Wabah penyakit pandemik.
Termasuk di antaranya adalah.
Sudah ada. Kemudian Kementerian Kesehatan.
Itu punya yang namanya lagi protokol.
Lagi terhadap pendeteksian.
Dan penanggulangan virus corona.
Yang diterbitkan di bulan Januari.
Akhir atau Februari itu sudah dijalankan.
Nah, itu semua sebenarnya sudah jalan ya, Mbak.
Sudah jalan. Nah, cuman.
Kita juga memahami bahwa.
Karena concern kita itu kepada.
Pasien corona yang kemarin ditemukan.
Dan hari ini ada, sehingga kita juga.
Menyadari kita juga memiliki.
Kelemahan yang juga.
Kelemahan ini kita perbaiki ke depan.
Makanya salah satu protokol kita yang baru.
Komunikasi dan informasi.
Semua informasi dan menyampaikan.
Kepada masyarakat dalam bentuk.
Dalam bahasa komunikasi politik.
Yang komunikasi publik yang baik.
Nah, oleh karena itu memang.
Beberapa waktu yang lalu kita juga.
Menyadari bahwa komunikasi.
Publik kita mungkin belum begitu optimal.
Sehingga kita memperbaiki.
Dengan membuat protokol ini.
Dengan harapan tentu.
Menjaga konsistensi, baik konsistensi.
Pelayanan kepada masyarakat.
Dalam hal permasalahan corona.
Sampai dengan sosialisasi kepada.
Masyarakat dalam bentuk komunikasi komunikasi.
Publik yang real dan bisa menyerap.
Dari masyarakat. Oke, Bang Hendrat.
Ya, tetap saya rasa.
Terlambat ya. Maksudnya pemerintah.
Ngaku aja gitu. Ya kita terlambat.
Mengeluarkan sosialisasi. Kenapa?
Saya katakan demikian, bagus itu.
Kita juga memantau kok pada saat.
Memulangkan para mahasiswa dari
Wuhan, kemudian diletakkan.
Di Natuna dan.
Hal-hal baik lainnya yang dilakukan oleh pemerintah.
Maksudnya sejak saat itu sosialisasinya.
Dilakukan saja. Tapi kan ini.
Enggak, bahkan sampai hari ini pun tidak.
Ada nggak instruksi khusus misalnya?
Pada saat kita menggunakan transportasi.
Publik, nggak ada.
Sampai hari ini saya sebagai orang tua murid.
Pun nggak pernah menerima.
Apa apa dari Kementerian Pendidikan.
Jadi maksud saya nggak usah ngeles. Di sekolah kita cari.
Cari sendiri. Saya juga sekolah anak saya.
juga gitu karena yang maksud saya enggak usah ngeles
Berlebihan, ya udah diakui aja.
Bahwa kita terlambat gitu. Terus kemudian.
What next gitu. Protokolnya aja kan baru dibikin.
Tanyain aja kapan rapatnya protokol. Kemarin itu.
Kita sekarang jeda dulu, tetap di CNN Indonesia.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia. Selain
Soal komunikasi tadi sudah disampaikan.
Tenaga ahli utama.
KSP, Pak Dhani Amrul yang
Kami juga masih akan menghubungi kembali.
Jadi ada pemerintah mengeluarkan.
Protokol dan ada beberapa protokol yang
Diperbarui, yaitu protokol.
Komunikasi dan informasi. Tapi ada.
Hal lain di sini juga, yaitu soal.
Dampak ekonomi, selain soal.
Dampak ekonominya yang juga sekarang saya.
Akan konfirmasi ke.
Bima Yudhistira dari Indef di sini.
Terkait juga dana darurat.
Corona, Anda mengatakan secara gamblang.
Bahwa terlalu lambat pengeluarannya.
Bagaimana? Ya, jadi sederhananya.
Kan kita tuh ditawarkan.
Ke publik itu kemudian yang pertama kali.
Keluar salah satunya adalah stimulus ke sektor.
Pariwisata. Betul. Ekonomi penting.
Tapi sektor pariwisata ini juga cukup lucu ya.
Apalagi membiayai influencer 72.
Miliar gitu ya. Mau ditarik.
Kalau ngelihat Indonesia suspect walaupun.
Cuma dua orang atau empat orang ya. Iya, nggak.
Di sini kan. Jadi ini udah nggak nyambung.
Sementara publik bertanya gitu kan, dari
Sisi antisipasi dananya udah ada.
Apa belum? Kalau itu masuk dalam tangga.
Bencana misalkan dianggarkan lima.
Triliun ya di tahun 2020 itu.
Sudah terbagi dalam tiga institusi.
Jadi ada BMKG.
Kemudian BPPT dan BIG.
Nah, itu berarti yang mana yang menangani?
Iya, ini lebih ke arah dana bencana.
Bencana alam. Gitu ya. Tapi dana spesifik untuk
Kesehatan, di Kementerian Kesehatan sampai.
Sekarang belum tahu berapa anggaran.
Pastinya. Jadi di sini kan publik juga merasa.
Bahwa pemerintah ini.
Terlalu mengentengkan gitu ya antisipasi.
Sesaat bahwa bagaimana caranya.
Devisa dan segala macam tetap terjaga.
Kerugian dari kesehatan yang.
Kemudian lalai, itu dampaknya juga.
Relatif cukup besar gitu. Jadi kita.
Harus menyeimbangkan dua itu, tapi yang kelihatan.
Di publik adalah seakan pemerintah.
Masuk dan segala macam. Tapi di sisi lain.
Ada travel ban Korea.
Kemudian Jepang, ada Iran dan.
Segala macam dilarang untuk masuk ke Indonesia misalnya.
Jadi ini saling kontradiksi.
Dan kalau kita lihat tadi protokol protokolnya.
Itu kami baca ya.
Dari mulai paket stimulus.
Yang pertama, ini sudah ada inkonsistensi.
Di paparannya Menko Perekonomian.
Di situ disebutkan misalkan.
Adanya solusi, yaitu Omnibus Law.
Paripurna DPR itu.
Masih tanggal 23 Maret gitu. Tapi kemudian.
Omnibus Law dianggap sebagai solusi.
Jawaban untuk itu. Virus corona gitu kan.
Omnibus law-nya selesainya kapan juga belum tahu.
Masih pembahasan lama. Tapi.
Kemudian kok kita bicaranya soal.
Virus corona yang terjadinya sekarang gitu.
Jadi banyak kemudian.
Resep-resep yang kita kira nggak.
Nyambung sama sekali dengan kebutuhan.
Untuk menyelamatkan ekonomi dan kesehatan masyarakat gitu.
Terkait soal ini, Pak Dhani.
Anda sudah tersambung dengan kami ya, Pak Dhani?
Oke, Pak Dhani, terkait dengan ini.
Sebenarnya saya ingin menyambung.
Pernyataan Bima tadi terkait.
Dana darurat corona itu.
Ada peristiwa miris.
Di Batam diduga ada.
Seorang sopir ojol.
Karantina yang sedang berlangsung.
Suspek corona atau.
Dalam pengawasan setelah membawa.
Seorang tamu asal Singapura.
Alasan dia kabur karena.
Ia bingung kalau di karantina.
Bagaimana ia harus membiayai?
Anak dan istrinya.
Nah, ini hal-hal seperti ini kan juga semestinya.
Juga harus dipikirkan.
Oleh pemerintah dan sudah harus ditemukan.
Solusinya, Pak Dhani?
Pertama ya Mbak ya, kami belum.
Dapat informasi tentang itu.
Itu nanti karena presiden sudah.
Untuk corona ini ke.
Ke sana. Tapi tentu.
Ini memang kita prihatin ya, kalau memang.
Ada permasalahan begitu ya.
Tapi ini kami belum dapat informasi soal itu, Mbak.
Fokus dulu yang persoalan.
Yang tentang dana darurat ini.
Nah, dana darurat seperti bagaimana tadi yang
Disampaikan oleh Mas Bima, memang.
Benar, Mas. Jadi kita ini sekarang.
Menunggu kalkulasi dari.
Kementerian Kesehatan berapa dana yang diperlukan.
Nah, tapi Menteri Keuangan sudah.
Menyiapkan alokasi dana untuk.
Dana-dana darurat ini.
Termasuk pengobatan pasien.
Pencegahan, sampai dengan langkah recovery ke depan.
Nah, termasuk yang tadi.
Yang persoalan influencer.
Atau stimulasi pariwisata.
Sebetulnya kita melihatnya.
Dalam skup yang lebih besar, influencer itu.
Yang 72 miliar itu.
Tidak digunakan hanya untuk.
Orang-orang yang punya personal branding.
Yang kuat lalu melakukan.
Orang-orang untuk datang ke Indonesia, enggak.
Dan itu program itu sebetulnya dibungkus dalam.
Dan itu dipropos oleh Menteri.
Pariwisata dan Pak Menko itu.
Beberapa saat sebelum ada.
Nah, setelah ini terjadi ada pasien.
Corona di Indonesia dan hari ini sudah bertambah.
Tentu pemerintah menentukan.
Kembali skala prioritasnya.
Jadi untuk pos-pos pengeluaran.
Belanja pemerintah ini kan dilakukan dengan
Fleksibel berdasarkan urgensinya.
Ketika sekarang ini ada masalah.
Ada bertambahnya pasien.
Tentu anggaran ini kita prioritaskan.
Untuk yang paling prioritas, yaitu.
Penanggulangan permasalahan corona.
Dan pencegahannya. Jadi sekarang sudah disiapkan dana darurat.
Oleh pemerintah saat ini menyusun.
Skala prioritas itu. Nah,
Kemudian juga untuk rapat-rapat di bidang.
Perekonomian dan yang terkait.
Dengan perekonomian, perdagangan.
Dan juga bantuan bantuan sosial.
Ini dalam 1-2 hari ini.
Juga kita akan mudah-mudahan.
Sudah bisa selesai berapa.
Budget yang diperlukan dan akan kita sampaikan.
Dengan transparan ke publik tentang dana.
Darurat yang akan digelontorkan pemerintah.
Beserta pos-pos alokasinya.
Oke, tapi sebenarnya kalau
Misalnya dari sisi.
Begini, sisi penyelamatan.
Sudah mengatakan bahwa ini lebih kompleks.
Daripada tahun 2008 mungkin Indef.
Nanti juga bisa menjelaskan kepada.
Tapi kalau misalnya dari.
Sisi pemerintah sendiri sebenarnya.
Sudah sesiap apa sih?
Pak Dhani? Atau
This is
Even could imagine before. Yeah.
Rumah sakit kita siapkan.
Sebelum ada kejadian.
Sudah disiapkan untuk antisipasi. Ditambah
Sekarang ada 135. Dan sekarang
Kita akan perlebar lagi untuk.
Bisa bekerja sama dengan rumah sakit rumah sakit.
Swasta yang ada di bawah Persi.
Nah, cuman rumah sakit-rumah sakit ini.
Kan kita mesti assess yang kira-kira.
Siap, baik itu ruang.
Emergensinya, ruang isolasinya.
Penunjang mediknya yang.
Sesuai dengan standar WHO.
Sehingga memang kita harus pastikan.
Dulu penambahan rumah sakit ini memang.
Betul-betul siap. Nah, alhamdulillah.
Kita sekarang sudah menambah ketersediaan rumah sakit.
Untuk mengantisipasi itu. Itu contoh.
Kesiapan rumah sakit.
Nah, kemudian juga untuk dana dana darurat.
Juga sudah kita siapkan.
Jadi yang paling penting.
Sekarang adalah bagaimana kita mengawal.
Yang digelontorkan oleh pemerintah itu supaya.
Konsisten di lapangan. Persoalan.
Yang lalu tentang komunikasi.
Publik, kelemahan komunikasi.
Publik. Saya juga sudah.
Mengakui bahwa komunikasi.
Publik kita mesti kita perbaiki.
Sosialisasi ke masyarakat mesti kita.
Perbaiki. Masukan dari teman-teman.
Yang konstruktif dari Indef, CSIS.
Macam-macam yang masuk datang ke kita itu kita.
Respon dengan baik dan saya melihat.
Ini ada hubungan kolaboratif.
Lah antara pemerintah dengan.
Semua pihak yang memberikan kritik.
Kepada pemerintah. Oke.
Oke, jadi gini, Pak Dhani.
Jadi kalau kita melihat bahwa.
Kesiapan pemerintah khususnya terkait.
Dengan dana darurat ini tidak bisa dianggap enteng.
Karena pertama ya, kami melihat.
Bahwa pertumbuhan ekonomi tahun ini mungkin.
Dengan skenario perekonomian.
Cina turun. Artinya apa? Ini akan.
Berpengaruh kepada penerimaan pajak.
Jadi kalau ada sedikit saja dana bergeser ya.
Ini harus dari cari.
Dari mana gitu kalau sampai penambahan.
Pembiayaan utang itu kan kemudian.
Jadi repot juga gitu, ada beban tambahan.
Defisitnya melebar juga.
Itu jadi problem juga. Apakah ini
Kemudian sudah diantisipasi. Berikutnya juga.
Berkaitan misalkan dengan.
Masalah soal kesiapan pemerintah.
Berkaitan dengan dana, misalkan mengambil.
Dari dana tanggap darurat.
Bencana gitu ya, yang 5 triliun tadi.
Nah, ini kan kalau.
Menggeser kemudian dimasukkan ke dalam.
Corona, katakanlah begitu. Padahal ini.
Sudah diplotting kepada tiga institusi, ada.
BMKG dan lain-lain. Ini kan juga.
Akan mengganggu antisipasi bencana alam.
Di daerah-daerah ya. Sekarang kita ada Semeru.
Ada Gunung Merapi kemarin misalkan yang.
Erupsi begitu ya. Jadi.
Ini harus ada perhitungan yang memang harus.
Transparan, tadi saya sepakat, tapi juga.
Harus lebih cepat, speednya dicepatkan karena.
Negara-negara lain sudah melakukan penghitungan.
Itu bahkan sejak bulan Januari gitu ya.
Walaupun jumlah korbannya belum terlalu banyak.
Berikutnya lagi, Pak Dhani.
Kita melihat sekarang ini yang di depan mata saja.
Yang dirasakan masyarakat soal.
Tidak bisa kemudian karena reaksi.
Sesaat masyarakat ya. Tapi kami
Lihat apakah kemudian dari sisi
Pemerintah sudah menindak tegas penimbun-penimbun.
Gelap itu kemudian ya. Mulai.
Dari masker, hand sanitizer sampai.
Barang-barang kebutuhan pokok. Kalau misalkan
Ada seperti itu ya penindakannya harus.
Lebih cepat gitu. Kita lihat nih.
Panic buying ini bukan kemudian hal.
Yang natural gitu ya. Tapi bisa jadi.
Ini semacam terorganisir.
Gitu ya. Bahkan di beberapa tempat.
Misalkan masker sudah habis sejak Januari.
Gitu. Artinya ada yang menduga bahwa.
Ini akan memburuk keadaan coronanya.
Kemudian di saat harga tinggi.
Kan dijual di pasar. Jadi ada rente.
Di situ. Nah, ini yang memang harus.
Pemerintah, kemudian aparat keamanan.
Juga harus hati-hati gitu. Jadi jangan sampai.
Panic buying ini terjadi karena.
By design gitu ya. Padahal kalau
Dilihat tadi betul Mbak bilang bahwa.
Di negara lain itu sudah terjadi panik.
Buying, harusnya kita jangan meniru gitu ya.
Kita harus menyiapkan skenario.
Skenario sehingga bukan hanya bilang.
Masyarakat tenang gitu ya, masyarakat kemudian.
Tidak panik, bukan itu. Karena
Tidak bisa ketika panik itu sudah terjadi.
Kemudian ditenangkan di sehari.
Kemudian dengan imbauan.
Tidak bisa, tidak bisa karena bukan.
Begitu psikologi masa itu.
Bisa gitu karena.
Dilakukan? Masyarakat itu melihat.
Juga gitu ya. Apakah betul kemarin yang
Membeli barang kemudian di beberapa supermarket.
Itu untuk keperluannya pribadi atau.
Kemudian dijadikan reseller, dijual kembali.
Ke tempat-tempat lainnya. Ya, ini.
Kan yang kemudian kita lihat masyarakat.
Di mana negara hadir gitu.
Di saat kondisi seperti ini ya.
Saya juga lihat.
Pak, bahwa Pak Dhani, bahwa.
Beberapa bulan ke depan ini adalah.
Bulan yang sangat kritis bagi Indonesia.
Karena kita menyambut Ramadan dan.
Lebaran. Betul. Ya. Ini.
Jangan sampai stok bahan pangan.
Kemudian ini juga terganggu.
Oleh aksi-aksi yang memang saya kira ini adalah.
Klan gelap yang memang harus dihabisi.
Karena ada pasal yang tegas bahwa penimbun.
Itu diberikan sanksi yang cukup berat. Jadi.
Negara harus hadir lebih.
Responsif lagi. Jangan sampai terulang.
Bang Hensat, dalam kondisi sekarang ini.
Sekalipun kemarin saya sempat membahas.
Soal ini dengan seorang psikolog di sini.
Di meja ini juga saya mengatakan apakah kondisi
Yang sekarang ini sudah normal.
Sudah aman terkendali. Dia mengatakan.
Secara kasat mata.
Mungkin terlihat iya, tapi kemudian.
Di ruang-ruang digital.
Kekhawatiran itu masih ada.
Membeli rempah-rempah dengan banyak.
Dan itu langsung berpengaruh. Itu kan juga.
Sekalipun itu hanya rempah-rempah, itu pun juga termasuk.
Salah satu panic buying yang terjadi di sini.
Seberapa terbuka sebenarnya?
Pemerintah ke depannya?
Katakanlah ini kondisinya sudah terkendali.
Sekarang informasinya harus seberapa terbuka?
Nanti setelah jeda.
Dibahas tetap di CNN Indonesia.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia.
Saya ke Bang Henry Satrio.
Bang Hensat, bagaimana seharusnya
Sekarang, katakanlah ini adalah.
Kondisi sekarang sudah bisa terkendali.
Trust ya.
Bagaimanapun kalau misalnya kita ada kepanikan.
Dan mungkin sekarang juga.
Katakanlah memang 2/3 percaya.
Tapi tetap ada 1/3 ini yang nggak percaya.
Supaya ini terjaga.
Apa yang harus diantisipasi?
Sebenarnya oleh pemerintah?
Sebetulnya keterbukaan informasi ini.
Harus seberapa terbuka sih?
Kalau untuk hal hal seperti ini.
Misalnya begini, kan di beberapa diskusi.
Saya juga mendengar bahwa kemungkinan.
Terbesar misalnya yang meninggal itu adalah.
Warga negara senior. Karena di beberapa
Daerah juga begitu. Itu disampaikan aja.
Di Indonesia pun begitu kan. Yang
Suspek baru saja meninggal.
Itu kan juga warga negara senior.
Hal hal seperti itu menurut saya cukup menenangkan.
Dan sekarang ini kan seperti.
Diayun nih informasi publiknya.
Positif gitu ya, masyarakat.
Hari ini sampai tadi siang pun sudah.
Kalem sebetulnya. Hari kemudian.
Diumumkan lagi ada dua lagi.
Positif, hebohnya naik lagi.
Kok nambah lagi ya? Jadi.
Kemudian pemerintah menenangkan dengan.
Dengan menggunakan media sosial gitu.
Hal seperti ini kan memang panik ya.
Pada saat kita masuk gedung terus tiba-tiba.
Kepala kita disorot alat.
Pengatur suhu misalnya kan nggak hanya di.

Di beberapa gedung pun begitu. Di CNN sudah dilakukan.
Psikologi, secara
Psikologi memang itu cukup mengganggu loh.
Kita deg-degan juga. Apalagi.
Menggunakan transportasi umum gitu kan.
Kan panas itu di.
Transportasi khusus kalau kita ditembak.

Itu segitu. Itu kan kita juga.
Ini ada apa sih sebetulnya?
Kok kalau kita masuk gedung tuh terus.
Suhu itu. Tapi kan bukankah itu
Memang harus dilakukan. Harus dilakukan.
Tapi sosialisasi pemerintah kan.
Nggak jelas. Ya kita.
Saya menyaksikan media.
Kami mengkonsumsi media.
Informasi-informasi itu kita lahap.
Sehingga pada saat itu terjadi kita.
Mafhum gitu. Yang lain bagaimana?
Survei kedai kopi itu memang kemarin.
Di launching, saya terus terang.
Saya bilang sama direktur eksekutifnya.
Kalau hasil surveinya bagus, launching.
Kita bantu pemerintah supaya.
Masyarakat tenang. Kalau nggak.
Terlalu bagus sudah lah, nggak usah kita launching itu.
Jadi bahan internal.
Kedai kopi aja, kami kan kelompok diskusi.
Dan Kajian Opini Publik Indonesia.
Akhirnya terus kita launch karena itu bagus.
Kepercayaan pemerintah kepada pemerintah.
Dengan kondisi telat.
Informasi dan sosialisasi, menurut.
Saya itu bisa ditingkatkan. Nah, sekarang.
Menurut saya ini kan.
Kenapa saya katakan Pak Jokowi terlihat
Sendiri, ngumumin sendiri.
Jadi semuanya itu dia.
Ngumumin sendiri mungkin nggak percaya?
Yang lain? Seginilah.
Karena pada saat.
Impactnya lebih besar. Juru bicara.
Pun juga kemarin sebenarnya baru ditunjuk kan?
Jurubicara pemerintah.
Juru bicara presiden kan ada. Oh, juru bicara Jadi pada saat
Efeknya beda loh secara komunikasi.
Wah, presiden yang ngumumin.
Pasar langsung beda ya. Bahaya.
Karena kalau di Cina ya, di Cina itu.
Kemarin ada yang sempat melihat bahwa.
Tapi jangan salah, ini salah satu strategi.
Komunikasi. Dia tidak perlu terlalu banyak.
Muncul di media, tapi sistemnya.
Itu bekerja. Isolasi Wuhan.
Kemudian penanganan pasien.
Kemudian ada karantina gitu ya.
Mengatur logistik, transportasi.
Berjalan gitu. Sehingga kalau kita
Lihat di pasar ya, pasar.
Saham ya. China memang sempat.
Jatuh pada waktu itu bursa sahamnya. Tapi
Hanya dalam beberapa minggu kemudian bounce back.
Padahal sekarang masih.
Jadi epicentrum ya. Betul. Jadi ini kita harus.
Banyak belajarlah dari negara lainnya di mana.
Mereka tuh yang dijual adalah sistemnya.
Tadi buat apa, Pak?
Pak Jokowi sampai ditampilkan begitu ya.
Kalau sistemnya bekerja nggak perlu.
Tapi justru kalau presiden orang melihatnya.
Wah, ini udah something yang urgent sekali gitu.
Kepada investor, kepada pelaku pasar.
Kemudian kepada masyarakat.
Ini jadi distorsinya luar biasa besar.
Oke, begitu juga? Ya, tapi menurut saya.
Hal yang disampaikan.
Mas Bima itu betul. Nah, sekarang ini.
Konsentrasinya harus di pemulihan sih.
Sekarang yang suspek-suspek itu ya diumumkan aja.
Kalau misalnya memang ada positif, positif gitu.
Nah, tapi kan ini.
Saya yakin sekali belum sampai ke akar rumput nih.
Sosialisasi ini.
Misalnya. Terus kalau ada yang.
Meriang-meriang atau apa pun itu simptomnya.
Dibawa ke puskesmas.
Saya cukup nggak?
Itu bagaimana penanganannya? Kan belum.
Juga tuh saya lihat masih.
Belum sampai sana. Jadi.
Ini tuh masih jadi isu perkotaan.
Sebetulnya. Iya, betul.
Menjadi bahaya laten juga kalau.
Tadi kemudian kembali.
Ke kampungnya gitu ya.
Terus kemudian nggak enak.
Badan lagi dia
Memeriksakan badannya ke puskesmas, puskesmasnya.
Nggak siap. Jadi cuma biasa-biasa.
Aja dianggapnya demam demam.
Biasa itu kan juga berbahaya.
Jadi pemulihan ini penting.
Dia kembali ke keluarganya.
Tapi setelah dilacak.
Tidak ditemukan. Nah, itu dia.
Yang bahaya sebenarnya. Betul. Nah, iya.
Terus kan abis itu dia ketemu keluarga.
Terus keluarganya ketemu yang lain. Betul. Ini kan.
Sih have faith lah ke.
Pemerintah. Saya yakin betul.
Pemerintah ini serius.
Siapa lagi kan kita harus Ya, walaupun terlambat, tapi saya
Saya sekarang dalam kondisi seperti ini.
Makanya kita harus dukung.
Gini aja, pemerintah terbuka aja.
Pemerintah butuh bantuan apa dari masyarakat?
Yang sehat untuk menanggulangi ini.
Dibantuin deh. Mas Bima misalnya.
Suruh ngitung lah, ini gimana sih rumus.
Yang paling pas untuk tetap terjaga nih ekonomi.
Minimal bisa melalui.
Sampai Lebaran lah. Dikasih tahu aja gitu.
Kebersamaan bagi Indonesia. Kita sudah.
Pernah melewati SARS dengan baik.
Harusnya ini kita bisa lewati lagi gitu.
SARS itu kan kita cuma sebentar.
Hebohnya heboh memang waktu itu, tapi.
Sosialisasinya bergerak secara masif. Dan panic buying.
Waktu itu. Nggak ada panic buying. Nggak ada.
Nah ini Kita. Nggak ada medsos.
Kita punya.
Punya sejarah positif terhadap.
Sebuah bencana yang disebabkan oleh.
Ayolah kita kerja bareng.
Tapi mudah-mudahan pemerintah.
Bisa lebih terbuka. Hari ini.
Dua positif, berapa lagi yang
Ditunggu nih suspeknya.
Saya nggak pengen tiba-tiba udah kita keluarin.
Jadi dua, dua, dua gitu.
Lama-lama mungkin banyak kan pusing juga. Iya. Jadi.
Kondisi yang dua pertama itu gimana?
Itu belum tahu juga kan kita. Misalnya.
Membaikkah atau memburuk? Membaik.
Membaik, informasinya membaik.
Nah, iya, itu dia. itu kan Menyenangkan. Sudah.
Betul, betul. Oke, Pak Dhani.
Saya ingin bertanya sekarang.
Oke, saya teruskan ya.
Baik, jadi kalau mengenai pengumuman.
Itu pengumuman itu nggak bisa kita merencanakan.
Oh, hari ini dua, besok dua.
Kemarin tidak bisa karena pengumuman itu berdasarkan.
Kepada hasil pengambilan.
Spesimen terakhir. Karena pengambilan.
Spesimen terakhir kepada pasien.
Suspek atau yang disebut dengan pasien.
Dalam pengawasan itu memang.
Dan melalui clinical pathway.
Atau apa namanya.
Jalur klinis yang begitu kompleks.
Tidak bisa kita melakukan.
Menyatakan pengumuman, oh ini.
Confirm atau tidak confirm. Jadi sekali lagi.
Untuk masalah medis itu.
Dirancang pengumumannya. Ini kita.
Harapkan kan hari ini dua.
Yang terbaru dan besok kita harapkan tidak ada.
Lagi. Ya, harapan begitu. Tapi
Kalau toh ada, itu bukan karena dari.
Direncanakan, tapi karena memang proses.
Medisnya memang menyatakan demikian.
Karena yang kita harus pahami ada.
Ada yang namanya orang di dalam pemantauan.
Ada yang namanya pasien dalam pengawasan.
Jadi yang sudah.
Terkonfirmasi ini menjadi corona.
Adalah pasien dalam pengawasan.
Yang sudah diambil samplingnya.
Dan sudah diuji.
Di Balitbang Kemenkes, lalu kemudian.
Dilihat lagi beberapa kali.
Dan kita buat treatment.
Yang lebih khusus itu mengenai.
Pengumuman, Pak. Nah.
Yang kedua mengenai permasalahan.
Fiskal itu wah dari mana anggarannya?
Fiskal itu kan sebenarnya rumusnya kan.
Antara penerimaan dikurangi pengeluaran.
Nah, pemerintah mengatur.
Alokasinya saja. Jadi.
Walaupun oke pakai dana dari.
Bencana, oke, dana.
Tanggap darurat, tanggap bencana itu memang.
Nggak cukup, maka harus mengatur.
Dan melakukan skala prioritas penggunaan.
Budget tersebut. Nah, sehingga itu.
Kebijakan fiskal bisa dipercepat.
Nah, kemudian tentang.
Tindak tegas terhadap.
Yang melakukan penumpukan.
Nah, ini pemerintah, kepolisian juga.
Kemarin beberapa waktu yang lalu sudah nangkep kok.
Orang-orang yang nimbun masker.
Kemudian juga yang nimbun.
Makanan juga sudah.
Ditindak tegas oleh kepolisian. Jadi itu juga.
Salah satu instrumen penting.
Bagaimana pemerintah juga memberikan.
Kepastian lah terhadap penegakan.
Hukum di saat-saat yang seperti ini.
Nah, pada akhirnya juga tadi.
Betul sekali yang Mas Bima dan Mas Hendri.
Sampaikan, termasuk dengan.
Survei yang dilakukan oleh Kedai Kopi yang 66.
Sangat merespon positif, apalagi tadi.
Mas Henry, Mas Bima juga.
Sudah mengulurkan tangannya.
Untuk membantu pemerintah dengan hitungan-hitungan.
Kalkulasi ekonomi, berapa budget.
Yang diperlukan, alokasi.
Kemudian budgeting manajemennya segala macam.
Itu kita sangat merespon positif, Mas Bima.
Kita nanti bisa diskusi di kantor staf presiden.
Bagaimana kita bisa duduk.
Bersama. Dan ini adalah momentum penting.
Untuk ujian kebersamaan.
Oleh karena itu, karena kita bicaranya.
Adalah kebersamaan. Saya juga.
Meminta kepada teman-teman sekalian.
Kepada resources yang ada di Indonesia.
Sekarang kita bicara ke depan.
Hari ini dan ke depan.
Ini saatnya kita berpikir positif.
Berpikir positif untuk Indonesia.
Dan kita punya prioritas yang
Jauh lebih penting adalah.
Bicara soal pencegahan penyebaran.
Corona dan membuat.
Pasien yang ada sekarang sembuh. Serta.
Menyiapkan plan B, plan C.
Yang diperlukan apabila terjadi.
Pandemik yang besar di Indonesia.
Oke, satu terakhir ada pertanyaan lagi.
Mas, hari ini kan ada.
Di media sosial terutama.
Itu ada polemik tentang travel ban.
Yang di ban itu dari Itali.
Dari beberapa kota.
Tapi tidak ada travel ban dari Cina.
Itu sebetulnya gimana sih?
Jadi waktu itu sempat ada travel ban.
Kalau saya tidak salah, terus kemudian dicabut lagi.
Nah, ini sekarang gimana?
Justru dicabut, nggak ada travel ban lagi.
Nah, sepengetahuan kami.
Bahwa Cina itu kan masih sampai sekarang masih.
Masih tidak dibolehkan, Pak.
Nah, ini epicentrum baru.
Jadi yang Itali, yang Korea Selatan.
Di mana kita untuk sementara waktu.
Memberikan batasan terhadap pengunjung yang.
Enggak, yang Cina udah dicabut kok sama Pak Mahfud. Kalau
nah yang china sudah dicabut sama pak mahfud
Tapi penerbangannya juga masih.
Tapi sepengetahuan kami sih itu.
Yang Cina masih ditutup ya. Masih.
Nanti kita saling cross check aja, Pak.
Tapi yang jelas yang itu epicentrum baru.
Itu memang untuk membatasi aja.
Dan di airport juga kan kita sekarang sudah.
Dari mulai surveillance syndrome-nya.
Itu kita perbanyak titik-titiknya.
Sehingga kita memperkecil kemungkinan.
Untuk lolos dari.
Pantauan dari thermoscanner.
Bagi orang-orang yang memang suhunya.
Di atas 38 derajat.
Oke, baik. Baik, baik.
Pak Dhani Amrul, tenaga ahli utama KSP.
Terima kasih banyak Pak Dhani malam hari ini.
Bergabung dari Bandung, sayang sekali.
Tapi tidak apa-apa, terima kasih.
Kemudian Bang Henry Satrio, terima kasih.
Bima, terima kasih banyak.
Semoga ini semua segera membaik.
Setiap selesai pembahasan.
Dialog tentang corona, saya selalu begitu closing ya.
Kita sekarang jeda dulu, setelah jeda.
Partai Persatuan Pembangunan P3 menilai.
Seluruh calon kepala Badan Otorita Ibu Kota.
Baru telah memenuhi kriteria.
Prime News segera kembali.